Menjalankan ibadah Ramadan di negara sendiri tentu hal yang biasa.
Tapi bagaimana ceritanya jika menjalankan ibadah puasa di tempat yang cukup jauh dari kampung halaman?
Hari ini kita akan berbagi cerita dengan Ilham Caturvata, warga negara Indonesia yang berada di Rumania.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mas Ilham. Gimana kabarnya, sehat, Mas?
Alhamdulillah sehat. Nah, gimana sih suasana Ramadan tahun ini di Rumania? Ada yang berbeda nggak?
Ada tradisi tertentu mungkin di sana bisa diceritain, Mas?
Untuk perbedaan dari tahun kemarin dengan sekarang ini tidak terlalu jauh ya.
Terutama dari segi musim, kita masih bertepatan pada musim semi.
Jadi untuk saat ini kita tidak terlalu jauh daripada jarak waktu sekitar 14 sampai dengan 15 jam.
Perbedaannya untuk tahun ini saya hanya mencoba suasana baru dalam berbuka bersama seperti itu.
Apa tuh suasana barunya, Mas?
Suasana baru itu saya sekarang berbuka di tempat yang mana tempat ibadah dan juga foundation.
Untuk membantu para homeless dan juga refugees dari Ukraina.
Oh, jadi bisa banyak berbagi di sana ya, Mas ya?
Oke, Mas Ilham, berarti bisa diceritain.
Kalau misalnya tadi dikatakan musimnya masih sama seperti tahun lalu dan jumlah puasa sampai 14 sampai dengan 15 jam.
Tapi yang bisa dibilang menjadi
Tantangan terberatnya apa sih berpuasa di sana, Mas?
Untuk tantangan terberat di sini sih karena kan kita minoritas.
Dan saya ini jauh dari barat ya, untuk di Indonesia saya ini berasal dari Aceh.
Yang mana Aceh itu kan sangat kental dengan syariatnya.
Saat berpuasa itu tidak ada gerai makanan yang berbuka pada waktu-waktu yang tertentu seperti itu.
Jadi kalau di sini kan semua gerai makan.
Itu terbuka 24 jam dan kapan pun.
Jadi tidak ada batasan seperti itu.
Itu untuk dari segi ini ya sosial ya.
Dan kemudian perbedaan dari jarak waktu ya.
Waktu itu kalau di Indonesia sekitar 13.
Atau 12 jam ya. Kalau di sini kan lebih jauh. Seperti itu sih.
Oke, Mas Ilham mungkin tadi bisa ceritakan sedikit mengenai.
Yang tahun ini berpuasa dengan membantu refugees gitu.
Bisa ceritakan lebih dalam sedikit, Mas?
Ya, di sini menariknya di tempat saya berbuka bersama.
Ini sebuah foundation ya untuk saling berbagi.
Baik itu refugees ataupun homeless yang ada di sini.
Jadi ketika saya berbuka di sini banyak dari warga negara Ukraina.
Yang mengungsi di foundation ini yang beragama Muslim.
Ketika saya berada di sana, saya mengetahuinya ketika.
Saya ingin mengajak foto beberapa teman-teman yang ada di situ.
Dengan menggunakan bahasa Rumania.
Dan kemudian salah satu teman saya dari Rumania mengatakan bahwasanya.
Mereka itu dari Ukraina.
Mereka saat ini sedang mengungsi di sini.
Dan kita saling berbagi di sini seperti itu.
Saya merasa ini berbeda dari tahun yang lalu.
Karena yang mana tahun lalu saya itu berbuka di tempat.
Masjid yang mana di dekat dengan asrama saya.
Sekitar 3, 2 stasiun bus.
Dan di situ menggunakan bahasa Arab, semua didominasi dengan bahasa Arab.
Kalau di sini dikuasai di.
Bercampur ya, baik itu bangsa Turki, Tatar, dan juga Arab.
Dan satu lagi sekarang Ukraina.
Baik, baik. Ada cerita-cerita tertentu atau mungkin ada kegiatan khusus yang dilakukan di sana, Mas?
Untuk saat ini.
Kalau misalnya Ramadan kita seperti biasa ya.
Masih kuliah, bekerja.
Dan tidak ada yang berbeda.
Seperti hari-hari biasa.
Dan tidak ada ornamen-ornamen Ramadan ataukah

Terakhir Mas, sedikit aja.
Mungkin Mas Ilham ada yang sedikit.
Dikangenin dari Ramadan.
Suasana Ramadan di Indonesia apa aja?
Jelas banyak sekali.
Yang berbeda ya.
Mulai dari ketika kita iftar itu.
Biasa kan gathering bersama dengan teman-teman.
Apakah kita nanti ada kegiatan alumni.
Dan kemudian sebelum kita.
Berbuka bersama itu kan ada yang namanya berburu takjil.
Kalau di sini kan tidak ada.
Hanya berbuka dengan apa yang ada.
Yang disediakan oleh pihak.
Organisasi yang menyediakannya seperti itu.
Baik, baik, Mas Ilham.
Semoga tetap lancar puasanya di sana.
Salam juga buat teman-teman yang
Ada di sana, baik itu.
Komunitas sama muslim maupun juga masyarakat Indonesia.
Terima kasih, Mas Ilham.
Terima kasih banyak. Terima kasih. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi.